Nah, sekarang selain One Minute Tips, kami juga akan hadirkan segmen kesehatan Healthpedia.
Oke, sebagian besar orang beranggapan mengantuk saat berkendara tidak terlalu membahayakan jiwa.
Nah, lagi-lagi saya nih akan ajak Anda untuk rehat sejenak, melakukan peregangan sederhana di dalam mobil agar tubuh kembali segar.
Berangkat ke kantor sebelum matahari terbit dan sampai di kantor harus bertemu dengan pekerjaan yang banyak.
Dan pulangnya masih harus nyetir.
Bawa mobil sendiri.
Dan itu bikin mata tuh ngantuk.
Oke, kalau sudah seperti ini harus berhenti dan lakukan ini.
Olahraga ini saya sebut gerakan sakti 1x8 pada kepala, bahu, pergelangan tangan, dan kaki.
Rasa kantuk membuat
Motorik dan sensorik kita melemah sehingga fokus untuk mengendalikan diri berkurang.
Ada empat macam gerakan kepala, dimulai dengan menolehkan kepala ke kanan dan ke kiri.
Mengarahkan kepala Anda ke bahu kanan dan sebaliknya.
Menundukkan dan menengadahkan kepala.
Dan ini nih gerakan yang paling saya suka, memutarkan kepala.
Dari arah kanan, lalu bergantian dari arah kiri.
Semua gerakan Anda lakukan dan tahan sampai hitungan ke-8.
Rasa kantuk timbul akibat kurangnya aliran oksigen ke otak.
Gerakan ini bisa membantu melancarkan peredaran darah dan aliran udara ke otak.
Sehingga memberi efek segar.
Masih ada gerakan lainnya, giliran bahu.
Regangkan otot bahu dengan gerakan memutar bahu kanan dan kiri bersamaan.
Ke arah depan, lalu ke arah belakang.
Gerakan ini juga bisa dilakukan sambil mendengarkan lagu dalam mobil.
Mendengarkan lagu-lagu secara acak bisa melepaskan hormon endorfin.
Dan meningkatkan sirkulasi darah Anda.
Sudah cukup segar? Nanti dulu.
Pergelangan tangan Anda juga butuh diregangkan.
Karena tangan memegang setir saat mengendarai mobil.
Gerakan ini akan membuat pergelangan tangan terhindar dari rasa pegal.
Terakhir, gerakan kaki.
Angkat pinggul sedikit dan tahan hingga hitungan ke-8.
Jangan lupa atur pernafasan karena kunci dari mengembalikan kesegaran tubuh.
Adalah proses masuknya udara ke dalam tubuh.
Tarik napas hingga rusuk dan perut mengembang tanpa membuat dada naik.
Lalu hembuskan udara perlahan lewat mulut.
Setelah itu, buat gerakan jinjit di ujung kaki.
Guna mengurangi produksi asam-asam laktat pada otot.

Tapi sebetulnya efek segar setelah minum kopi.
Karena zat dan hormon alami dalam tubuh.
Sedang bertarung melawan kafein.
Jadi sebaiknya ganti kopi Anda dengan potongan buah segar.
Vitamin C-nya bisa menyegarkan kembali otot.
Dan membuat refleks kita kembali normal.
Daniar Ahri, siap jalan kembali.